Sama sekali tidak terdata. Karena pada hari itu saya langsung tolak, berikan penolakan N7.
Karena tidak memenuhi persyaratan hanya alias di bawah umur.